Om Surya kenapa, Al?
Hati-hati, Pak. Al, kenapa kamu bisa sama Om Surya?
Tadi waktu saya di jalan mau ke sidang perceraian.
Saya ngeliat papa kecelakaan.
Kamu gak datang ke persidangan?
Al, kalau sampai diputuskan versek oleh hakim gimana?
Kamu tahu kan?
Akibat kalau kamu sampai nggak datang ke persidangan?
Udah, mendingan sekarang kamu datang ke persidangan.
Biar aku yang jaga Om Surya ya.
Makasih ya.
Tolong kasih tau papa kalau saya berangkat.
Kalau ada apa-apa langsung telepon ya.
Jangan nyerah, Al.
Kejar kebahagiaan kamu.
Aku ikut bahagia.
Bila melihat kamu dan Andin bisa bersatu kembali.
Kita masukin tanah dulu.
Tanah itu sumbernya nutrisi dari tanaman.
Berarti kita harus taruh tanah.
Buat medianya tanaman.
Nah, udah gini.
Rena masukin tanamannya sini.
Tengah-tengah, di tengah-tengah.
Habis itu tambah lagi biar ketutup.
Pegang. Awak agak berat.
Bener kayak gitu.
Yang ini.
Sebelah sini, Rena.
Kayaknya masih kurang.
nambah lagi nambah lagi
Nah, dikit lagi.
Dikit lagi.
Dikit lagi ya.
Nah, nanti pinggirannya.
Rena hias pakai tanaman bunga.
Jadi dia bisa merambat.
Biar kelihatan cantik.
Sama bu gurunya ya.
Nah, dah nih cukup segini.
Cantik.
Nih, terakhir satu lagi nih.
Tuh, kita selesai.
Ini udah ditanam, akarnya juga harus masuk.
Dah, udah selesai nih.
Berarti Rena apa berhasil?
Hore, aku berhasil.
Nah, biar nggak kelihatan kotor.
Kita lap dulu dikit.
Ini karena bantuan Om Baik.
Aku jaga tumbuhan ini.
Akan tumbuh dan berbunga.
Kalau kita rawatnya senang.
Nanti tumbuhannya bahagia.
Yeay, kita berhasil.
Karena kekompakan kamu dan cinta kamu sama om kamu.
Buat menanam pohon ini.
Makasih, Miss. Yeay, kita semangat.
Aku.
ya kita berhasil
Aku
Aku.
Aku.
Aku
Aku
Aku
Aku.
Aku
ya kita berhasil
Aku.
Aku
Aku.
Aku
Aku
ya kita berhasil
Aku
Aku
Aku
ya kita berhasil
ya kita berhasil
ya kita berhasil
Aku
ya kita berhasil
Aku
ya kita berhasil
Aku
ya kita berhasil
ya kita berhasil
Aku.
ya kita berhasil
Ya Allah, Mas.
Apa kamu udah berubah pikiran?
Atau memang kamu berniat untuk gak datang hari ini, Mas?
Atau ada sesuatu terjadi sama kamu, Mas?
Bisa minggir sebentar nggak?
Udah dicoba starter tapi nggak nyala-nyala.
Ya Allah, sidang udah mulai lagi.
Hakim ngasih keputusan bahwa gue dan Andin bercerai.
Gue gak bisa diem di sini dan nunggu.
Pengadilan tinggal di depan lagi kan?
Saya nggak akan lepasin kamu, Nin.
Ini aku yang salah, Mas.
Aku yang salah karena sudah melayangkan gugatan ini.
Di saat hatiku sendiri masih bimbang.
Kalau kamu jalan sendiri jatuh lagi gimana?
Setidaknya kalau kamu jatuh lagi saya bisa jagain kamu.
Itu bertahun-tahun menghadapi hal seperti ini.
Itu terjadi juga sama kamu.
Kita masuk ya.
Saya temenin masuk ya.